Kita ke informasi selanjutnya.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini disebut-sebut hampir pasti maju.
Dalam pemilihan Gubernur DKI Jakarta.
Meski tidak membenarkan, namun dari beberapa pernyataan terakhir.
Risma terkesan ambigu dan pasrah terhadap nasibnya.
Nanti saya lihat, jadi saya akan komunikasi bahwa.
Kalau saya sudah berjuang, seperti dulu saya nolak terus.
Saya ternyata juga tetap turun gitu kan.
Nah itu ya sudah, itu memang takdir Tuhan gitu.
Nggak ada yang bisa, siapa pun nggak ada yang bisa mengelak takdir Tuhan.
Itulah jawaban Risma, panggilan wali kota perempuan pertama di Surabaya.
Saat ditanya perihal kesiapannya dicalonkan menjadi gubernur DKI Jakarta.
Risma sepertinya pasrah bila rekomendasi Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati.
Meski sebagian besar warga Kota Pahlawan tidak rela wali kotanya pergi.
Namun Risma terjebak istilah petugas partai.
Di mana anggota partai harus tunduk pada putusan partai.
Terkait hal ini,
Relawan pendukung Risma mengaku tidak akan terima.
Jika Risma sampai menerima rekom dari PDIP sebagai calon gubernur DKI.
Mereka akan menggelar unjuk rasa besar-besaran untuk menolak pencalonan tersebut.
Tapi kalau misalnya di tengah perjalanan atau di injury time.
Bu Risma mengambil rekom dari PDIP.
Kami selaku warga Surabaya dan teman-teman kami yang ada di belakang itu siap menggelar aksi yang lebih besar lagi untuk
Memberikan dukungan bahwasanya.
Ibu telah mengkhianati janji kami.
Kalau Ibu mengkhianati suara kami, berarti Ibu
Berkhianat, kami juga akan berhak menuntut.
Namun di sisi lain banyak juga warga Surabaya yang mendukung Risma pergi ke Jakarta.
Mereka beranggapan sudah saatnya Risma membuktikan diri untuk masalah yang lebih besar.
Kalau satu pejuang kita ditaruh di Jakarta,
Itu tidak akan berpengaruh.
Memang itu akan berpengaruh 1 bulan atau mungkin 2 bulan, 3 bulan.
Tapi itu nanti akan normal seperti biasa.
Sementara Wakil Gubernur Jawa Timur Saifullah Yusuf.
Ikut prihatin terkait polemik bakal calon gubernur DKI.
Ia pun hanya bisa memberikan doa yang terbaik bagi Wali Kota Surabaya.
Jadi kalau soal ini doanya, doa saya yang terbaik untuk Bu Risma.
Bukan saya mendukung atau tidak mendukung.
Dalam kapasitas itu.
Hingga saat ini pencalonan Risma sebagai calon gubernur DKI masih teka-teki.
Namun hari ini, Risma kabarnya akan memberikan keputusan terkait pencalonan tersebut.